Siapa yang tak kenal kolang kaling?
Biji muda dari buah pohon aren ini kerap dijumpai sebagai hidangan takjil di bulan Ramadan.
Teksturnya yang kenyal dengan rasa cenderung netral.
Dengan mudah diolah menjadi berbagai hidangan baik makanan maupun minuman.
Harga yang relatif murah menjadikan kolang kaling diserbu saat bulan Ramadan.
Mau beli kolang kaling sekilo berapa sih?
Harganya sekilo 15, Mas.
Ini milihnya gimana ya? Tinggal ambil aja gini.
Iya, tinggal ngambil aja.
Kalau bulan Ramadan tuh banyak yang beli kolang kaling kenapa ya?
Untuk sekarang sih kan di bulan Ramadan kayak buat itu buat ya takjil.
Tak heran, kolang kaling membawa berkah bagi pedagang.
Omsetnya berapa sehari?
Ya tergantung sih bang, kalau lagi rame ya banyak juga.
berapa aja lagi rame

Kolang kaling berbentuk pipih lonjong dan bergetah cenderung berlendir.
Pembeli mengaku harus benar-benar memilah kolang kaling yang baik.
Saya biasa satu warnanya ya yang masih putih, terus nggak ada mata.
Terus ya ini apa namanya itu nggak keras.
Ya gitu, iya.
Bau yang lembek ya nggak bagus aja nanti kalau ini.
Manisan tiap tahun.
Mengolahnya pun harus tepat sebab lendir pada kolang kaling yang tidak dibersihkan bisa menimbulkan bau asam.
Agar kolang kaling tidak berbau asam, bilas dengan air mengalir hingga lendirnya terbuang.
Bila masih menyisakan bau, rendam kolang-kaling di air bekas cucian beras selama 1 hingga 2 jam.
Kemudian, bilas kembali dengan air bersih.
Selain itu, kolang kaling bisa direbus dengan daun pandan dan daun jeruk.
Agar semakin menambah nikmat aromanya.
Bagi penjual takjil, menyetok kolang kaling dilakukan untuk mempermudah produksi tanpa harus ke pasar setiap hari.
Parmi salah satunya, kolang kaling yang ia olah bisa bertahan hingga satu minggu.
Nah, kolang kalingnya udah diolah di dalam kolak.
Isinya barengan berenangnya sama pisang ya, Bu ya.
Ibu, ini kolang kaling kalau ngolah itu kan nggak gampang ya.
Kalau nggak salah dia bisa menimbulin bau.
Cara ngilanginnya gimana sih, Bu?
Cara ngilanginya direbus dulu, habis dicuci bersih.
Direbus air mendidih gitu.
Biar nggak basi, biar nggak lendir.
Kecenderungannya ada lendir gitu ya karena kena air.
Terus teksturnya lembek atau seperti apa?
Lembek, lembek kalau nggak direbus pakai air mendidih lembek.
Terus bau gitu.
Jadi, cermatlah memilih dan mengolah kolang-kaling.
Agar olahan kolang kaling Anda semakin nikmat disantap saat berbuka.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.